Siti Nurhafiza adalah salah satu dari 7 pelajar Madrasah Aliyah dan Madrasah Sanawiyah di Lombok Timur.
Yang menikah di tengah pandemi COVID-19.
Bosan terus-menerus berada di rumah karena tak ada kegiatan belajar menjadi salah satu alasannya.
Karena bosan di rumah, nggak ada kerjaan. Satu SMA.
Data yang diterima oleh Kepala Seksi Pendidikan Madrasah Kementerian Agama Kabupaten Lombok Timur.
Menunjukkan 7 siswa dilaporkan oleh sekolah masing-masing melakukan pernikahan dini.
Sementara itu, berdasarkan laporan yang diterima Unit Pelayanan Teknis Daerah Perlindungan Perempuan dan Anak Lombok Timur,
Pelajar telah menikah sejak Januari.
Delapan anak di antaranya menikah saat pandemi yang berawal sekitar Maret lalu.
Pernikahan dini di Lombok Timur banyak dilakukan siswa kelas 3 SMP hingga kelas 2 SMA.
Menurut kami, angka yang kita sebut
Ini mungkin tidak merupakan kumulatifnya karena kita berbasis pada yang terlapor saja.
Menurut Badan Kependudukan dan Keluarga Berencana Nasional,
Pandemi tidak menjadi penyebab utama terjadinya pernikahan dini tersebut.
Melainkan faktor ekonomi, adat dan budaya, serta rendahnya kesadaran masyarakat.
Adapun edukasi mengenai kesehatan reproduksi dan sosialisasi batas minimum usia pernikahan belum berjalan dengan baik.
Keinginan BKKBN memasukkan hal ini.
Dalam kurikulum pendidikan juga belum terlaksana.
kita ekstra kurikuler melalui pikr misalnya
Selanjutnya, BKKBN akan memberi pendampingan kepada anak-anak di Lombok Timur.
Yang sudah terlanjur melakukan pernikahan dini.
Tim Liputan, CNN Indonesia.